Nah, seger banget nih dan indah banget ya.
Ada yang unik dalam proses penjualan bubur Madura ini.
Sehingga produksi migas di kedua area ini.